Tapi pastinya jangan ada kejadian sampai menerobos lalu lintas ataupun melanggar aturan lalu lintas.
Begitu seperti yang satu ini ya, di mana aksi kejar-kejaran diwarnai tembakan terjadi saat polisi akan menangkap pengendara mobil di Yogyakarta.
Nah, pengendara wanita tersebut diketahui hendak masuk ke halaman Mapolda Yogyakarta tapi menolak diberhentikan untuk diperiksa.
Seorang wanita warga Seyegan, Sleman, Yogyakarta ditangkap setelah sebelumnya terjadi aksi kejar-kejaran.
Polisi melakukan olah tempat kejadian perkara di Jalan Sumber Agung, Dusun Kasuran, Kecamatan Seyegan, Sleman.
Kondisi mobil milik perempuan yang bekerja di kantor pelayanan pajak tersebut rusak parah.
Ban sebelah kanan depan dan belakang kempes setelah ditembak polisi yang sebelumnya melakukan pengejaran.
Mulai dari halaman Mapolda Daerah Istimewa Yogyakarta hingga lokasi kejadian.
Kronologisnya gini lah, jadi ada seseorang berusaha masuk ke Polda, diberhentikan tidak mau.
Ya, akhirnya ya diberikan tindakan yang sewajarnya oleh petugas kepolisian. Ya.
Ada yang diamankan berapa orang?
Diamankan enggak, cuma satu orang aja.
Saat ini kondisinya bagaimana?
Saksi mata yang turut membantu polisi melakukan pengejaran mengatakan.
Wanita tersebut diketahui hendak masuk ke halaman Mapolda, namun menolak diberhentikan untuk diperiksa.
Pelaku lantas balik arah sehingga dilakukan pengejaran oleh polisi.
kondisi ini lah jadi ada seseorang berusaha masuk ke polda diberhentikan untuk diberhentikan untuk diperiksa
Empat roda, posisinya udah ketembak, udah harusnya habis anginnya.
Di perempatan Jalan Kaliurang juga Pak Polisi turun juga untuk melumpuhkan roda.
Di perempatan Monjali dicegat dua motor patroli, tapi masih ditabrak juga.
Terus naik flyover Jombor, roda sebelah kiri di depan UTY itu lepas.
Nah itu ada grobyak-grobyak gitu. Ternyata menabrak motor.
Suara apa lagi?
Letusan. Asa sudah saya.
Mau keluar sudah ada.
Pengendara mobil telah diminta keterangan dan diperiksa secara medis di Rumah Sakit Gracia, Pakem.